Saya cari di sana nggak ada, kemudian ke sini ketemu beras.
Beras yang SPHP dari Bulog stoknya ada.
Harganya Rp57.000 untuk 5 kilo.
Kemudian beras lokal medium harga masih di Rp12.800.
Saya kira dibandingkan provinsi yang lain masih baik, masih baik.
Ini saya kira menjelang Ramadan kalau stabilitas harga bisa kita kendalikan seperti ini akan baik untuk masyarakat.
Kemudian yang kedua tadi, kita meresmikan pabrik minyak merah di Deli Serdang.
Ini juga bagus karena dari TBS ke CPO.
Diolah langsung jadi minyak goreng.
Sekali lagi, pertama, karena gizinya nggak hilang.
Vitamin A, vitamin E, nutrien yang lain juga ada di situ.
Sehingga ini akan kita kembangkan tidak hanya di Deli Serdang, tapi akan kita tambah lagi.
Harga Pak, harga minyak goreng merah, Pak, gimana?
Harga minyak goreng merah tadi, harga minyak makan merah, yang saya senang juga di bawah harga minyak goreng yang biasa.
Gizinya sudah, vitaminnya di situ banyak, tapi harganya lebih murah.
Saya kira ini akan menjadi tren baik untuk urusan goreng-menggoreng.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.